Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Rabu pagi terjun langsung membersihkan saluran air yang mampet karena tersumbat tumpukan sampah.
Reinhard pernah nggak bersih-bersih saluran
Rajin dong, apalagi kalau menjelang-menjelang apa namanya musim hujan kayak gini kan.
Tapi uniknya ini, Bu Risma membersihkan sampah sambil mengenakan pakaian kebaya dan juga sepatu boot.
Dengan mengenakan busana kebaya dan sepatu boot, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini terjun langsung memimpin pembersihan saluran air di kawasan Jalan Banyu Urip, Surabaya.
Saluran air di kawasan Jalan Banyu Urip Kidul 5 ini mampet karena tersumbat oleh tumpukan sampah yang menyebabkan lokasi ini tergenang banjir saat hujan lebat turun.
Selain mengerahkan petugas dari Dinas Kebersihan serta PU Bina Marga untuk melakukan pembersihan di lokasi.
Wali Kota Surabaya juga mengerahkan sejumlah alat berat.
Untuk mengangkut sampah-sampah yang berhasil diambil dari dalam saluran. Risma pun terlihat tak segan memungut sendiri sampah yang tercecer di jalanan.
Risma juga meminta kepada Kepala Bapeko Surabaya untuk membuatkan dua rumah pompa pada saluran-saluran yang dinilai kondisinya rawan tersumbat.
Menurut Kepala Bapeko Surabaya, sampah-sampah yang menyumbat saluran ini adalah sampah kiriman dari pasar di kawasan Banyuurip Kidul, serta adanya tiang listrik yang berdiri di saluran.
Ini kita sudah akan membangun pompa, satu titik yang di sebelahnya masjid.
Satu titik daerah yang kita lagi bersihkan ini, sekarang nanti insya Allah setelah ini kita bersama dengan Pak Lurah, Pak RW, Pak RT, juga warga sekitar yang terdampak, kita sampaikan untuk mempermudah ini kita akan pasang pompa-pompa air di situ.
Selain membuat rumah pompa, pemerintah juga akan merelokasi pasar tumpah di Jalan Banyu Urip Kidul 5 karena keberadaan pasar tumpah ini menutup bak kontrol saluran gorong-gorong yang membuat petugas kebersihan kesulitan membersihkan saluran.
Wahyu Pratama, Surabaya.